Pemerintah provinsi berencana menaikkan tarif pajak parkir di DKI Jakarta.
Rencana kenaikan pajak parkir di DKI ini disampaikan Sekretaris Bapenda DKI Jakarta Pilar Hendrani di Jakarta.
Menurut Pilar, kenaikan pajak ini tak semata-mata untuk meningkatkan pendapatan asli daerah.
Tapi untuk mendorong pengguna kendaraan pribadi agar beralih ke transportasi publik.
Saat ini revisi regulasi masih dalam tahap pembahasan dan ditargetkan berlaku pada akhir bulan Mei ini.
Karena sebagai pembanding di daerah-daerah sekitar penyangga Jakarta itu sudah menetapkan tarif sebesar 30%.
Tapi semata-mata kami tidak melihat di sisi itunya yang sebagai menu utamanya.
Kenaikan pajak parkir ini mencapai 30% dari sebelumnya 20%.
Yang akan dipungut kepada pengelola parkir off street maupun on street.
Reza Ramadan, Indra Raharja, Jakarta.